Yang memasuki gedung KPK Jakarta Selatan.
Sangat berpengalaman gitu kan.
Ke Gambut Barakat, nama terminalnya itu.
Jadi ya this is a new start sih kalau gue melihat ya.
Seperti superhero, Disney Princess, bajak laut, anime,
Terus gimana dapet gaji pertama dari basket?
Di ruas jalan tol Cipali, Purwakarta, Jawa Barat.
Ya makanya tadi kalau misalkan melihat beberapa tim udah ngeblend satu sama lain.
Kesusunnya pas lagi Kevin Yonas lagi main kan.